Video seorang pengendara sepeda motor terlibat adu mulut dengan sejumlah orang berseragam oranye sempat viral di media sosial.
Rupanya pengendara motor yang berboncengan dengan istri dan anaknya ini tidak terima saat ditegur para relawan Edan Sepur karena menerobos palang kereta api.
Peristiwa ini terjadi di perlintasan kereta api di kawasan Cimindi, Kota Cimahi, Sabtu 30 November yang lalu.
Selain melanggar aturan dan melawan petugas, pengendara ini juga dinilai membahayakan orang lain karena nekat menerobos dengan membawa serta istri dan anaknya.
Sempat berdebat hebat, pelanggar ini pun akhirnya memutar balik kendaraannya.
Pengendara tersebut ingin memutar balik, namun memutar baliknya itu melalui jalur perlintasan kereta api atau jalur rel.
Kereta api. Yang bersangkutan tidak terima, dihimbau bahwa dia pengen ke sana. Kami jelaskan bahwa itu merupakan rel kereta api, pada intinya seperti itu.
Perlintasan kereta api di kawasan Cimindi, Kota Cimahi dikenal rawan kecelakaan.
Selain badan jalan di perlintasannya yang bergelombang, kawasan ini sering terjadi kepadatan kendaraan.
Tidak sedikit pengguna jalan yang nekat menerobos perlintasan kereta api.
Tresna Pamungkas, Cimahi, Jawa Barat.